Loh, terus kamu sama Nino gimana?
Nino tetap minta sama aku untuk pisah rumah.
Aku tuh gak ngerti sama dia.
Papa.
Tuh kenapa sih? Kok tiba-tiba kena?
Nanti dia nangis lagi, tadi di mobilnya udah sedih.
Gimana kalau Miss Kiki sama Mas Randy pura-pura jadi papa mamanya Reina?
Hah? Ya, ya, mau Rena?
Jadi permainannya nih Mas, Mas Randy jadi papanya Mas Al.
Nah, aku jadi Mbak Andin mamanya ya.
Kan biasanya tuh kalau Mas Al sama Mbak Andin tuh suka gandengan ya.
Kayak mau nyebrang gitu loh.
Gak usah, gak apa-apa.
Eh, kalau jadi papanya gitu jangan malu-malu dong.
Tuh daripada nanti nangis loh, Mas.
Ya yaudah tinggal genggam.
Nih ya, Rena ya. Ini pura-puranya.
Mas Al, Mas Al, kayaknya kita itu harus ke supermarket deh beli bedaknya anak buah hati kita.
Yuk kita jalan yuk. Yuk.
Unyu, unyu, unyu.
Mas Al, aku lupa tasnya ketinggalan. Ya kita pulang lagi aja ya.
Unyu, unyu, unyu.
Yuk, yuk, yuk.
Gini, tuh Rena gimana? Kita udah bisa jadi mama papa kamu enggak?
Udah mirip? Udah mirip kayak papa sama mama?
Belum, oh belum, belum, belum.
Berarti kalau mau nyebrang tuh gini, Mas Al.
Belum dijawab padahal sama dia.
gak apa apa lanjutin lanjutin
Gitu. Terus habis itu kita mau nyampe rumah nih.
Wah, bedaknya udah dapat, Mas. Ayo kita pulang. Ayo.
Miss Kiki lucu banget.
Biasanya anak kecil jujur loh, Mas.
Papa kena serangan jantung.
Tapi untungnya udah ditanganin dokter kok.
Sekarang papa ada di kamar.
Mbak mohon kamu sama Mas Nino tolong jangan berantem lagi.
Mbak nggak tahu kalau misalkan masalah kamu jadi panjang.
Karena Mbak bener-bener cuma bilang sama Mas Nino, Mbak ketemu sama kamu di mall.
Udahlah, Mbak.
Gak usah dibahas lagi, lupain aja.
Ya udah, Mbak pulang dulu ya.
Gue tuh pengen tanya.
Nyokapnya dia tuh ada di mana sih sebenarnya?
Tumben banget kamu nanyain itu, kenapa?
Ya gue pengen tahu aja.
Setahu Mbak, mamanya Mas Al ada di Penang di Malaysia.
Mbak belum pernah ketemu sih.
Jadi bukan cuma papa.
Mbak Andin juga nggak tahu kalau mamanya Al ada di Jakarta.
Terus kalau Al itu punya saudara nggak sih? Kakak gitu atau adik?
Mas Al punya adik sih.
Tapi sudah lama meninggal.
Rosdiana kalau nggak salah.
Ya udah, Mbak pulang dulu ya.
Berarti nggak ada hubungan keluarga antara Al dan Roy.
Tapi anehnya, kenapa mamanya Al histeris gitu pas denger nama Roy?
Gue mesti selidikin soal ini lebih lanjut.
Mungkin dia kecapean kan dari tadi main terus ya.
Kita pulang sekarang ya.
Pak Al ngechat saya suruh pulang sama Reina.
Aduh, kebapaan banget.
Iya.
Tati ya, Mbak Mirna.
Mas Randy, salam. Sering-sering datang ya.
Jadi pengen digotong.
Papa jangan sakit.
Papa gak apa-apa kan sekarang?
Nanti juga sembuh.
Kamu tuh dari mana aja sih, Mama teleponin kamu.
Sampai capek loh.
tadi telepon aku low bat
Terus gimana tes DNA nya? Udah?
Nggak jadi, mah. Ternyata kandungan aku lemah.
Jadi aku belum bisa dites DNA.
Loh, terus kamu sama Nino gimana?
Nino tetap minta sama aku untuk pisah rumah, Ma.
Aku tuh gak ngerti sama dia.
Papa tuh kenapa sih? Kok tiba-tiba kena serangan jantung?
Elsa, ngobrol di luar sama mama ya. Yuk.
Biar papanya istirahat dulu.
Sebentar ya, Pak.
Ini tuh sebenarnya ada apa sih?
Kenapa papa tiba-tiba kena serangan jantung?
Elsa, soal sertifikat rumah yang digadaikan itu.
Udah ketahuan sama papa tadi.
Papa marah besar.
Sampai akhirnya kena serangan jantung kan sekarang.
Gara-gara itu, mah.
Kalau sertifikat itu Mama gadaikan untuk investasi Mama.
Dan mama ketipu gak bisa bayar.
Mama gak bilang sama papa kalau semua ini untuk membayar utang-utang kamu.
Nolongin aku terus.
Tapi mama sedih sekali.
mama sedih sekali elsa
Al.
Ternyata kejadian ini bisa bikin papa sampai sakit kayak begini.
Ya, Ma, aku ngerti banget.
Dan aku janji, aku akan cari cara lain supaya aku bisa tebus sertifikat itu.
Gak usah, gak usah, sayang.
gak usah sayang
Kamu gak usah pikirin lagi soal itu.
Sertifikat rumah itu akan ditebus sama Al.
Dan dia ngelakuin semua ini karena Andin.
Dia nggak mau melihat Andin terus-terusan stres dan sakit karena melihat papa sakit kayak gini.
Al.
Ngasih 1 miliar demi Mbak Andin.
Mbak Andin beruntung banget sih.
Padahal gue udah ngerebut Nino dari dia.
Dia masuk penjara, keluar jadi cleaning service.
Tapi malah sekarang dapat suami kayak Al.
Rena sebentar lagi pulang, Ma.
Lagi dijemput sama Randy.
Udah, Mama gak usah kepikiran apa apa dulu ya.
Kita jalanin pengobatan dan terapi mama pelan-pelan.
Aku yakin mama pasti bisa sembuh.